Gaikindo Jakarta Auto Show nampaknya menjadi momen bagi keluarga baru.
Untuk mencari kendaraan menjelang mudik Lebaran 2022.
Yang akan jatuh pada bulan April mendatang.
Beberapa keluarga bahkan terlihat sedang memilih kendaraan berjenis MPV dan SUV.
Untuk melakukan perjalanan mudik mendatang.
Beberapa pertimbangan digunakan dalam memilih kendaraan mudik.
Seperti harga yang relatif murah, irit bahan bakar, hingga kapasitas kendaraan yang besar.
Menjadi fokus bagi beberapa keluarga memilih kendaraan untuk mudik.
Randy misalnya, sengaja memilih mobil berjenis SUV untuk melakukan perjalanan jauh.
Karena dinilai lebih efisien memuat banyak barang.
Selain itu, desain bodi kokoh dan sporty juga memberikan nilai tambah pada kendaraan berjenis SUV.
SUV yang 7 seater terutama.
Pertimbangannya apa, Mas, dalam beli mobil buat mudik, Mas? Oh, terutama pas.
Yang pasti barang sih.
Karena barangnya kalau mudik banyak.
Ini yang 3 baris.
Tadi sih ya per brand ada itunya sih, ada calonnya masing-masing.
BRV, kayak Rush tadi ya di sana ya.
Innova juga tadi bagus.
Tapi rencana sih yang SUV sih.
Kalau ya.
Harga 300-an.
Karena lebih
Gagah aja sih.
Para agen pemegang merek atau APM pun optimistis target penjualan di gelaran.
Gaikindo Jakarta Auto Show 2023 akan tercapai menjelang mudik Lebaran 2022.
Di Ramadan nanti ya tanggal 22 ya 23 ya.
Biasanya permintaan kendaraan sih tinggi ya, naik.
Makanya kali ini Honda Jakarta Center menyiapkan program-program menarik ya untuk penjualan.
Tadi yang ditampilkan.
Kalau di tahun lalu Pak yang paling banyak dijual sebelum Lebaran atau sebelum mudik apa Pak? Dan
Tahun lalu Brio ya.
Kemarin di IMS sih HRV ya yang paling tinggi.
Ya beda-beda tipis lah ya.
HRV, WRV dengan Brio itu beda-beda tipis lah.
Dari konsumen video udah ada ini nggak Pak? Informasi.
Tapi kontribusi Brio tetap tertinggi ya.
sekitar empat puluh lima persen dan empat puluh enam persen
Hal senada juga diungkapkan oleh Direktur Marketing Toyota Astra Motor Anton Jimmy.
Yang optimistis penjualan pada momentum Lebaran akan meningkat.
Ya, kalau melihat dari market ya, kalau melihat market Januari Februari kan marketnya lebih tinggi dibandingkan Januari Februari tahun lalu.
Jadi kami cukup optimis Maret April ini juga bisa naik dibandingkan tahun lalu.
Jadi tentu saja dengan ada pameran ini dan juga produksi kita juga kita tingkatkan untuk ya mempersiapkan masa Lebaran ini.
Naik berapa kira-kira Pak dibandingkan Februari misalnya?
Jadi kira-kira target penjualan kita kan kalau Januari Februari 20 ribuan ya sampai 25 ribu.
Jadi kita mentargetkan bulan ini kira-kira sama bulan depan in average total 30.000 per bulan.
Ketua Umum Gaikindo Yohanes Nangoi menargetkan penjualan kendaraan di ajang pameran Gaikindo Jakarta Auto Show 2023 akan menembus angka 2,3 triliun.
Target ini bertepatan dengan momen mudik Lebaran yang akan tiba pada bulan April mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.